Jadi di antara kalian harus tolong menolong.
Tolong menolong dalam kebaikan.
Yang kuat menolong yang lemah.
Dan juga sebaliknya.
Semuanya jadi berantakan kayak gini.
Bom Bom, boleh ya aku nginep di rumah kamu?
Ada yang bener-bener kasihan sama
Aku cuma mau numpang doang.
Laura tuh sekarang sudah nggak tinggal di sini lagi, Neng.
Bapak nggak tahu Laura pergi ke mana?
Kamu baik banget. Tapi lu harus tahu.
Gue bantu lu karena gue orangnya emang baik.
Bukan karena gue cinta sama lo.
Bunga, eh bunga, eh bosnya.
Bunga ini tuh gak pantas buat kamu, tau nggak?